Barusan cerita temen papi ngomong begitu sama istrinya.
Papi pengen denger langsung ceritanya dari Mami.
Atuh tinggal dipel we gampang.
Bapak kagak tahu.
Kalau Bu Mama Seleb udah ngebeli.
Beliin rumah buat Warno sama Acil.
Rumahnya di mana, Bu?
Pasti bagus ya?
Kok Bapak malah seneng sih?
Ya senang atuh, Bu.
Masa sedih anak sendiri dibeliin rumah?
Bapak kagak tersinggung.
Pak, dia itu ngebeliin rumah.
Berarti gak ngehargain kita.
Kagak ngejaga perasaan kita.
Mentang-mentang kita orang susah.
Itu teh mereka menjaga perasaan kita.
Ngejaga perasaan kita gimana?
Kita aja kagak dimintain pendapatnya.
Kita mau ikutan berunding.
Kita nggak bisa bantu-bantu.
Nah, jadi Pak Tohari mutusin sendiri.
Ibunya we marah-marah terus.

Bu, Pak Tohari teh orang kelas atas.
Jadi mereka teh mengerti perasaan kita.
Sebagai orang kelas bawah.
Eh, alamat rumahnya tuh di mana?
rumahnya nomor lima ratus lima
Iya, Dot, ini kan pelan-pelan.
Biasa aja, Dut nih. Maling! Maling! Maling! Maling! Eh, maling!
biasa aja dut
Ada apa, teman-teman?
Eh, jangan masuk-masuk lu.
ternyata lo orangnya gak asik ya

Apa maksud kamu jual rumah ke Warno?
Karena nurutin mama kamu lagi kayak kemarin pas catering.
Dengerin dulu penjelasan saya ya.
Udah buruan jelasin.
Ini Rangga mau jelasin.
Lu sabar aja dulu. Udah buruan jelasin.
Gue denger Acil mau dibawa keluar kota.
Gak usah diulangin.
Ini.
Iya, keluar kota.

Makanya kalau saya nggak jadi jual rumah saya.
Pasti Mama Sela bakal beli rumah di luar kota.
Karena kamu sama Warno harus pindah hari ini juga.

Bener-bener tsunami deh hidup.

Pertama, gue tiba-tiba harus kawin.
Gue dijebak kawin sama orang lain.
Terus shock gue belum kelar.
Gue udah disuruh pindah rumah.
ngebayangin pindah rumah aja udah bikin gue ketakutan banget
Bayangin pindah rumah aja udah bikin gue ketakutan banget.
Apalagi pindahnya harus hari ini.
apalagi pindahnya harus hari ini
Buat semua ini.
Oh, gue tuh takut.
Gue harus gimana dong, Pian, Bari?
Udah, batalin aja rumahnya.
Pelan-pelan lah lu.
Gua bukan maling.
Eh, kalau lu bukan maling, terus ngapain tadi lu lari? Ah?
Aduh, kan lu nguber gua tadi.
Masih kenal gue gak sih?
Iya, di Waslim nih.
Jelekan orangnya.
Lu yang jelek.
Iya betul tuh.
Mantunya Pak Komar.
Manjat pagar di rumah tingkat nomor 505.
Ya terserah gua dong.
Gua mau manjat kek, nungguin di atas kek.
Ah, rumah-rumah gue sendiri.
Rumah tingkat siapa?
Rumah yang baru aja gue beli.
Ada yang mau jual rumah di sini?
Panjat rumah sendiri dibilang maling.
Kita salah paham.
Pokoknya papi kagak mau tahu.
Begitu papi pulang kerja sampai rumah.
Semuanya harus udah tersedia, udah beres dah.
Yang namanya makanan tuh harus sudah tersedia di meja makan.
Kopi harus ada di ruang kerja.
Cerita temen papi ngomong begitu sama istrinya.
Duduk deh, Mi.
Urusan rumah bagaimana?
Papi pasti nggak lihat postingannya Mami deh.
Papi lihat nih.
Papi pengen denger langsung ceritanya dari Mami.
Si Acil suka.
Ya pasti suka lah.
Biasanya aja tinggal di rumah kecil panas.
Sekarang tinggal di rumah besar, ada AC-nya lagi.
Semoga cepet kasih kita cucu.
Biar urusan tanah juga jadi.
Urusan tanah jadi apaan?
Jadi bunyi noh telepon mami.
Berapa? Berapa? Berapa harganya?
Sekarang kamu ah oh ah oh bingung.
Belum kasih harga.